Istimewa Ulama keempat usai digelar pada Senin sore.
Dari pertemuan FPI, GNPF, dan PA212 itu terdapat 8 poin yang menjadi hasil dari pembahasan.
Front Pembela Islam, Gerakan Nasional Pembela Fatwa Ulama, serta PA 212.
Menggelar Ijtima Ulama keempat di Hotel Lor Sentul Bogor pada Senin sore.
Acara ini digelar tertutup selama 9 jam.
Ijtima keempat ini menghasilkan 8 rekomendasi yang berkaitan dengan situasi politik Indonesia.
Ketua Umum GNPF Ulama Yusuf Martak membacakan ke-8 poin dengan beberapa di antaranya adalah
Pemulangan Rizieq Shihab, penuntasan kecurangan pemilu 2019, dan niatan mewujudkan NKRI bersyariah.
Mewujudkan NKRI bersyariah yang berdasarkan Pancasila.
Sebagaimana termaktub dalam pembukaan dan batang tubuh Undang-Undang 1945 dengan prinsip ayat suci di atas ayat konstitusi agar diimplementasikan.
Dalam kehidupan beragama.
agar diimplementasikan dalam kehidupan beragama berbangsa dan bernegara

Adalah pemilu.
Menolak kekuasaan yang berdiri atas dasar.
Kecurangan dan kezaliman serta mengambil.
Bicara dengan kekuasaan tersebut.
Selain itu, Ijtima Ulama keempat juga meminta pemerintah untuk membentuk tim investigasi dan advokasi khusus.
Demi mengusut tuntas kematian ratusan petugas pemilu.
Serta kematian 10 orang dalam aksi demo di Bawaslu Mei lalu.
Ketua GNPF Ulama itu juga menambahkan Ijtima Ulama keempat ini sengaja tidak mengundang unsur politik.
Karena istimewa kali ini untuk kepentingan bangsa, bukan kepentingan politik.